Alhamdulillah kamu udah gak marah sama abang.
Iya, Bang. Seharusnya kan Najwa yang minta maaf sama Abang.
Karena Najwa udah salah paham sama abang.
Masa abang bentak kamu beneran?
Ya gak mungkin lah. Ini kan kampung Golai.
Iya, nanti kalau misalkan abang nggak pura-pura.
Gue justru udah ngelakuin ini semua.
Dari dulu sampai sekarang gue gak pernah bunuh orang.
Tapi setelah gue pikirin,
Setelah ku mempertimbangkannya.
Kau bisa selamat dari Kampung Bola.
Cuman ini satu-satunya cara.
setelah ig lalu g unless
senang aja bestimmt
Saya sudah membunuhnya.
Mana? Mana buktinya kalau kamu sudah ngabisin perempuan itu?
Sebelum ke sini saya sudah.
Tapi mana buktinya?
Tidak ada buktinya sama sekali. Kamu.
Gue punya buktinya, Bang.
Mau menipu saya kamu?
Kamu sudah membunuh dan mengubur mayat Mira.
Kasih tepuk tangan buat dia.
kasi tepuk tangan buat dia
Subhanallah.
Ampunilah hambamu ini.
Hamba telah melupakan agama dan lebih mementingkan
dengan kejadian ini

Ini.
Mama sangat terpukul.

terpukul ya allah
Ya Allah. Di dunia ini nggak ada.
untuk hamba saya
untuk hamba aku
Orang lain.
God.
Susah ya.
Makasih ya.
Kamu siapa sebenarnya?
Jangan kasih tahu siapa-siapa.
Saya bukan dari daerah sini, Pak.
Saya dari pesantren Al-Samali.
Dan saya ditugaskan ke sini.
Untuk bisa menyadari.
Warga Kampung Kolai ke jalan yang benar.
Termasuk mengenal agama.
Jadi kamu orang Islam?
Dari kecil saya Islam, Ma.
Kalau Mbak menyesal.
Itu awal dari.
Sesuatu yang bagus, Ma.
Dan saya yakin Mbak menjadi orang yang baik.
Saya mau Mbak pergi dari sini.
Ini bukan tempat yang baik.
Mbak pergi dari sini.
Dan jangan sampai dilihat sama orang siapa pun.
Coba sekarang ke pesantren Al Samali.
Alamatnya ada di sini.
Mbak ketemu sama.
Tolong kasih surat ini.

Saya mau terima kasih dulu sama kamu ya.
Kalau nggak ada kamu mungkin tadi saya udah mati.
Jadi kayak gitu, Pak, ceritanya.
Allah benar-benar masih memberikan kamu jalan untuk bertobat.
Tapi yang aku khawatirkan adalah Alif pakai.
Bisa-bisa dia dibunuh, Pak.
Kita akan mendengar kabar baik dari Adi.
Dan mudah-mudahan Allah melindungi Alif di kampung Golai. Amin. Oh iya, Najwa, ada titipan surat dari Alif. Surat dari Bang Alif? Najwa, maafkan abang terpaksa melakukan hal
Kamu gak perlu sedih karena seharusnya kamu adalah orang yang
Tahu kalau sebenarnya abang.
Seharusnya kan Najwa yang minta maaf sama abang.
Karena Najwa udah salah paham sama abang.
Masa abang bentak kamu beneran?
Ya gak mungkin lah.
Ini kan kampung Kolai.
Nanti kalau misalkan abah nggak pura-pura.
Malah manggil kamu Najwa.
Nanti abang digebukin di sini.
Abang hati-hati ya di sana.
Najwa akan selalu doain abang.
Agar Allah selalu menjaga abang di sana.
Dan selalu menjaga hati abang buat Najwa.
Doain abang ya.
Jangan lupa makan.
Salam buat Kay Charlie ya.
Tolak semua lamaran.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sudah tidak galau lagi kan?
Pasang muka ceria.
Dengan prasangka buruk.
Malah hati yang rusak.
namun kenapa kami tidak bekerjasama lagi
saya tidak ada bayangan
ada yang baik
tidak ada lagi yang harus ditangkap
siapakah kesulitan kami
kauagar atau tidak
ia atau dia